Adit alias Kana, 39 tahun, ditemukan tewas membusuk di rumah kontrakannya di Jalan.
Panglejar, Kelurahan Karanganyar, Kabupaten Subang, Jawa Barat, Rabu sore.
Dari kondisi jasadnya, diduga Adit yang diketahui berprofesi selaku perias pengantin dan juga pedagang.
Nasi uduk ini telah tewas lebih dari 2 hari. Penemuan jasad ini bermula dari keluhan warga.
Sekitar akan adanya aroma tak sedap dan sempat dikira tumpukan sampah. Namun setelah dilakukan
Pencarian sumber bau, warga justru menemukan sesosok jasad yang telah membusuk di kamar kontrakan.
Kemudian dilakukan pengecekan, pengintipan lewat jendela, ya, terus ditemukan sepertinya ada sesosok.
Tubuh di dalam posisi sudah agak sudah mulai lebam ya.
Diketahui yang bersangkutan bernama Adit, panggilannya Adit, tapi nama aslinya adalah.
Karena sejak bulan Agustus 2020 tinggal di rumah kontrakan milik Pak Didin. Untuk mengetahui penyebab
Pasti kematian, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Subang. Sementara kasusnya
Masih dalam penyelidikan kepolisian. Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.